Disuruh siapa kamu, ha?
Jawab yang jujur.
Gak ada yang nyuruh kan?
Iya, nggak ada.
Eh, ini teh apa?
Heh, Pak Hansip, itu teh kolor saya seminggu belum dicuci.
Siapa yang mendoktrin kamu? Hah?
Di mana yang mendoktrin kamu?
Siapa yang mendoktrin kamu? Hah?
Ampunilah hamba ya Allah.
Padahal hamba tadi sudah menolak, ya Allah.
Tapi aku menyuruh hamba minum.
Ampunilah juga dosa-dosanya Akum, ya Allah.
Hamba berjanji ya Allah.
Hamba tidak akan mengulanginya lagi, ya Allah.
Ampunilah hamba ya Allah.
Makasih ya, Kang.
Itu dari warung Koswara, Nin.
Mertua saya yang bawain.
Sayang daripada nggak laku, mubazir.
Tapi masih enak kan?
Iya, ya Allah.
Udah makan aja nih, lumayan buat ganjel.
Pak Alex calon klien kita udah nelpon lagi belum?
Tenang aja, Nin.
Nanti juga.
Dia nelpon. Kenapa bukan kita aja yang nelpon? Jangan, Nin. Ini namanya manajemen emosi. Kalau kita yang
Telepon duluan, kita yang emosi, kita yang butuh duit, harga kita turun. Jadi kesannya harus dia.
Yang butuh kita, dia yang nelpon duluan. Kita yang pasang harga, Nin. Tah, saya bawain buku. Kamu baca-baca.
Saya biar nambah wawasan. Tapi kalau baca buku saya suka ngantuk. Akang aja yang ceritain ya.
Mah disuruh maju susah. Nin, jangan sambil ngegaruk kalau lagi makan. Makan makan aja tuh.
Atuh nggak kuat nahan. Pun kamu mah.
Tidur di mana tuh? Oh.
Atau ke rumah Kang Kusoy aja ya?
Tapi gak enak malem malem bangunin Kang Kusoy.
Saya tekan banget begitu.
Saya sedang membaca pergerakan bibir.
Ini namanya fonetik linguistik.
Atau nekat ke rumah Bos Brai aja ya?
Tapi nanti malah ribet.
Ditanya-tanya soal Dede.
Sedang mempelajari situasi.
Dan akan segera.
Meratakan kampung ini.
Jangan sok kenal.
Dia mulai bergerak.
Amankan bomnya, jangan sampai meledak.
cepat enam satu
Jangan sok kenal kamu.
Kamu gak mau bergabung sama saya?
Jadi pejuang cinta.
Kalau kamu sendirian itu.
Kamu gak kuat.
Kita ini pejuang.
Pejuang itu harus bersama-sama.
Kalau kita bersama-sama, kita kuat.
Kalau bercerai kita lemah.
Mendingan kamu teh ikut grup pengajian.
Daripada ikut grup yang aneh-aneh.
01.
Disuruh siapa kamu?
Jawab yang jujur.
Gak ada yang nyuruh kan?
Iya, nggak ada.
Eh, ini teh apa?
Itu teh kolor saya.
Seminggu belum dicuci.
Siapa yang mendoktrin kamu? Hah?
Di mana yang mendoktrin kamu?
Siapa yang mendoktrin kamu?
Gak ada, Kang Aming.
Gak ada yang nyuruh.
Ada apa ini Pak Kamtip?
Kangkung, Kangkos, ada penyusup.
Saya lagi nyari tempat buat numpang nginep.
Kang. Pak Hansip lepasin, ini mah teman saya.
Mau dibawa ke mana?
Biarin Pak Kamtip, dia teh ikut saya aja.
Dia cuma cari tempat nginap.
Tapi kalian berdua jaminannya ya.
Nggak bawa buku, Komandan.
Catat di otak dulu.
01.
Eh, ini celana.
Lagian kamu teh ngapain ke sini?
Saya ke sini juga gak niat, Kang.
Kalian tetap harus waspada.
01 Komandan.
Ari kamu teh kenapa tiba-tiba datang ke sini?
Bukannya kamu lagi kerja di Cidahu?
Panjang ceritanya, Kang.
Sedih kalau diceritain mah.
Itu kamu kenapa bisa diperiksa sama Kamtip?
Gak tahu, Kang.
Saya lagi duduk di pos ronda, tiba-tiba digerebek.
Takutnya mah kehabisan nanti daun kucainya.
Kemaleman aja. Nggak apa-apa, Kang. Biasanya juga kita kan belanja sampai jam 12 malam.
Yang penting mah kita nanti dapat.
Jantung pisang. Kang.
Tungguin atuh.
Cuy teh kan gak tahu rumah Akang.
Kan ini teh kita jalannya barengan, cuy.
Tapi Encuy teh capek, Kang.
Itu sini diboncengin sama saya.
Gak usah, Kang, enak.
Tidak apa, kenapa kamu malu sama saya?
Ya sudah, Kos, kamu yang bawa, Kos.
Biar dia mau digoncengin sama kamu.
Kasian kamu jauh perjalanannya.
Tidak apa kok, saya juga biasa jalan.
Kita jalan aja ya.
Kumaha?
Punten, Kang, saya teh nggak biasa bawa motor metik.
Iya Kang, biasanya manual.